Im, kalau lu mau jual rumah, pas banget dah.
Kemarin ada orang cari tanah sama rumah yang mau dijual.
Gua kagak kenal. Tapi dia minta tolong temannya keponakan kenalan gua buat nyariin.
Panjang bener kenalannya, Ji.
Rod, buat apaan katanya?
Buat diratain, dijadiin apartemen apa mall ya?
Lu punya nomor telepon yang nyari tanah tadi kagak?
Punya, lo mau?
Bukan mau, mau banget.
Pokoknya tekad gue udah bulat dah buat ngejual rumah.
Kang Amin masuk.
Nggak usah, di sini aja.
Oh, ada apa?
Nggak ada apa-apa.
Kata bapak saya, kalau nggak ada uang nggak usah maksain.
Semampunya aja atuh, Pur.
Gue bukannya nggak ada, Tis, tapi belum ada.
Sama aja, Pur.
Beda lah. Nanti gue ada hasil dari ngojek.
Narik 30 orang, jarak deket ongkos 10.000.
Baru dapat 300 ribu.
Sampai minggu depan juga belum tentu dapat 30 penumpang.
Coy, daripada mikirin duit yang belum ada.
Mendingan kamu tanya dulu orangnya mau apa enggak.
Ya mau diajak jalan apa enggak lah.
Bener juga tuh, Pur.
Kamu tanya dulu aja Neng Ineke nya.
Nggak jadi ke puncaknya? Nggak jadi. Kan.

Tapi cuma nanya aja. Nanya apa? Besok kalau nggak ke mana-mana mau jalan nggak? Jalan ke mana? Makan.
Sama nonton bioskop. Pengen sih jalan-jalan. Tapi nanti Ineke kabarin lagi deh. Soalnya Ineke.
Masih bete sama temen-temen. Ya udah, kalau gitu ditunggu kabar baiknya. Bisa meren.
Ngapa sih, Im? Dari tadi diem aja. Gua kagak ngapa-ngapa. Beh, kalau lagi ada masalah, cerita atuh.
Ih, gua kagak punya masalah.
Ji, selain di Empang kemarin, tempat mancing di mana lagi? Banyak. Ada.
No, di kali belakang. Emang bisa mancing di kali? Kue uli dimakan sama ikan asin. Biar di kali gue.
Lah gua lagi kesel malah ketawa-tawa.
Anu beh, Rumah gua jual berapa ya? Ngapa dijual? Gua butuh duit, Rod. Alhamdulillah. Akhirnya pintu
Hidayah kebuka buat lo, Im. Maksud lo? Lu jual rumah mau naik haji kan? Anu, kamu kan nggak jadi ke.
Puncak. Gimana kalau gue ajakin makan malam aja? Mau nggak?
Kalau kamu nggak mau nonton juga boleh.
Bukannya nggak mau, tapi Ineke pikir-pikir dulu. Soalnya Ineke masih bete sama temen-temen.
Nggak jadi ke puncak. Oh. Nanti Ineke kabarin. Ineke masuk dulu ya, Mas Pur.
Im, kalau lu mau jual rumah, pas banget.
Ngapa? Kemarin ada orang cari tanah sama rumah yang mau dijual. Siapa, Ji?
Gue kagak kenal. Tapi dia minta tolong temennya keponakan kenalan gua buat nyariin.
Panjang bener kenalannya, Ji.
Rod, buat apaan katanya?
Buat diratain, dijadiin apartemen apa mall ya?
Lu punya nomor telepon yang nyari tanah tadi kagak?
Punya, lo mau?
Bukan mau, mau banget.
Pokoknya tekad gue udah bulat dah buat ngejual rumah gue.
Im, kita pamit dah.
Saya juga, Beh.
Kita belum salam.
Nah, ini loh Bun Bun yang Ai Ai bilang rumahnya.
Oh, deket ya dari jalan.
Iya, deket dari jalan.
Kalau AI sih pasti udah suka.
Gak tahu kalau Bun Bun.
Coba Bun Bun cek ke dalam.
Lu juga pasti suka dah.
Ineke lagi pusing.
Tadi Kang Amin sama Mas Pur ngajak jalan-jalan.
Ya udah, berangkat aja.
Kan kamu gak jadi ke puncaknya.
Iya, tapi sama siapa?
Pilih aja salah satunya.
Ineke gak enak nolak yang satunya.
Ya udah deh, tolak dua-duanya aja.
Tapi pengen jalan-jalan.
Kayaknya keren. Baru ya?
Desainnya elegan ya.
Iya, kameranya juga keren.
Mau, siapa tahu lagi promo.
Ih, emang lagi ada promo akhir tahun.
Dapat cashback bisa sampai 3 jutaan loh.
Nanti aja deh kalau gajian.
Bun Bun sih suka, tapi terserah ayah aja.
Ya udah kalau gitu rumahnya kita ambil ya.
Iya. Emang rezeki nggak ke mana?
Kalau begitu lo tinggal ngasih DP-nya dah.
Kalau 500.000 pas.